Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi melakukan kunjungan kerja ke Jawa Timur pada 20 April kemarin.
Kunjungannya kali ini meninjau harga bahan pokok jelang Lebaran di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Serta melepas peluncuran ekspor perdana produk L-cysteine senilai 11 miliar rupiah di Pasuruan.
Menteri Perdagangan Indonesia Muhammad Lutfi memulai kunjungan kerjanya dengan meninjau harga bahan pokok di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Ditemani Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak dan Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi.
Harga bahan pokok di minggu kedua puasa Ramadan relatif stabil.
Misalnya harga bawang putih Rp26.000, bawang merah Rp30.000, cabai Rp60.000, dan telur Rp26.000 per kilogram.
Namun harga daging ayam naik seharga Rp37.000 per kilogram.
Hal ini dianggap karena pakan ternak ayam saat ini mahal.
Harga daging ayam itu naik karena pakannya, yaitu jagung, hari ini tinggi sekali.
Jadi sangat bisa.

Harga jagung ini sesuai juga dengan harga kedelai di dunia ini tinggi.
Jadi kenaikan itu sudah saya hitung.
Sebenarnya dimasukkan dengan harga pakan, harga ayam di Jawa Timur ini masih jauh lebih rendah dibandingkan dengan tempat-tempat lain di Indonesia.
Misalnya contohnya di Bandung kemarin harga ayam itu sudah mendekati 40.000.
Di sini masih di 36.000, 37.000.
Pedagang ayam mengaku harga ayam sempat naik turun karena stok ayam kurang dari peternak.
Untuk sekarang harga ayam sudah sepi, menurun.
Turun 1.000 1.000, tapi tadi malam sudah mulai naik lagi.
Tadi malam sempat naik 500, 500, tapi sekarang harga ayam 37, 38.
Setelah Pasar Wonokromo, Muhammad Lutfi melanjutkan kunjungannya ke pabrik Ceo Jedang di Pasuruan.
Kali ini Lutfi melepas ekspor perdana L-Cysteine senilai 800 ribu dolar Amerika.
Atau senilai lebih dari 11 miliar rupiah per kontainer.
L-cysteine adalah asam amino pertama di dunia yang diproses fermentasi secara alami.
Pasar ekspornya pun termasuk dalam kategori premium.
Bernilai tinggi dan diharapkan mampu mendorong pemulihan ekonomi nasional di masa pandemi.
Jadi tadi kalau ini targetnya ekspornya ini tahun ini lebih dari 540 juta dolar dari satu pabrik.
Jadi ini buat kita ini sesuatu yang mesti kita jaga.
Kita pelihara dan mestinya kita bantu untuk terus ekspornya supaya lebih besar.
Jadi ini adalah ekspor dengan selera internasional baru.
Jadi ini sangat penting buat Indonesia.
Jawa Timur masuk urutan kedua dalam kontribusi ekspor terbesar se-Indonesia.
Secara nasional, ekspor Indonesia di triwulan pertama tahun 2021.
Dengan nilai Rp700 triliun.
Hal ini didukung para pengusaha lokal maupun perusahaan modal asing.
Yang terus melakukan inovasi di masa pandemi.
Kami di Kemendag, di pemerintah dalam hal ini.
Tentu harus pertama kami harus menjaga keberlangsungan eksportir-eksportir ini.
Yang kedua adalah memastikan bahwa investasi mereka tetap di Indonesia.
Itu juga penting.
Lalu bagi kita juga.
Fasilitasi dari pemerintah yang dia butuhkan.
Manakala ada hambatan ataupun permasalahan.
Itu juga yang akan dilakukan.
Saya perintahkan Pak Mendag tadi untuk istilahnya jaga ini eksportir ini.
Sebagai klien kita.
Indonesia saat ini memiliki kemampuan memenuhi kebutuhan pasar asing.
Terutama negara Amerika.
Dengan mengekspor barang mebel, bahan makanan, dan elektronik.